Dia memberitahu kalau Farida disekap oleh perempuan siluman.
Perempuan siluman, Bara.
Berarti Farida dalam bahaya, Bara.
Panglima Mong Ireng menyuruh kita jalan ke arah timur.
Dan kita harus menemukan rumah peninggalan Belanda.
Tuan Adolf Peter.
Atau kubinasakan kalian.
Kami ditugaskan untuk menjaga gua ini.
Siapa pun tidak boleh masuk.
Dan mengganggu semedi Jurang Grawa.
Kalian belum tahu siapa aku.
Aku mengganggu semedimu.
Aku mau minta petunjuk.
Aku tidak sanggup menandingi Raja Wayu Agung.
Suruh dia berbuat mesum.
Ya, dia harus melakukannya dengan sukarela.
Dia harus tahu bahwa perbuatannya itu adalah kotor.
Aku sedang menawan seorang laki-laki yang imannya sangat tipis.
Bukan dia orangnya.
Kamu tidak bisa menggunakan Mardian.
Sebab Mardian adalah suami Farida.
Mardian suami Farida.
Farida dan Mardian menikah dengan sah.
Tapi Farida tidak mencintai Mardian.
Farida mencintai laki-laki lain.
Siapa dia, Kakang?
Apa dia Sembara?
Murid dari Kiai Jabat.
Ya, tepat sekali, Lampir.
Carilah orang lain yang menyerupai Sembara.
Itu mudah buatku.
Terima kasih, Kakang.
Aku
pikiran anda pasti bisa meng randomly quempa muda mungkin
Aku
Aku
kau tetap seperti podemos
kau tetap bisa saling membuat lagu saya
Farida, kamu akan bertekuk lutut di hadapanku.
Kamulah orangnya.
Dengan cemeti amal Rasuli di tanganmu, jadilah pendekar sejati.
Bantulah orang-orang yang tertindas.
Tegakkan keadilan dan kebenaran.
Terima kasih, Kiai.
Sembara, besok berjalanlah ke arah timur.
Di sana kamu akan menemukan sebuah rumah tua peninggalan orang Belanda.
Namanya Adolf Peter.
Di situlah Malampir bersemayam.
Terima kasih, Panglima.
Bara, kamu belum tidur, Bara?
Harimau jadi-jadian yang waktu itu menolong kita pada saat kita dikejar-kejar warga, Bara.
Dia memberitahu kalau Farida disekap oleh perempuan siluman.
Perempuan siluman, Bara.
Namanya Mak Lampir.
Berarti Farida dalam bahaya, Bara.
Panglima Mong Ireng menyuruh kita jalan ke arah timur.
Dan kita harus menemukan rumah peninggalan Belanda.
Dia adalah Farida, istri yang kamu tinggalkan.
Karena dia tidak mau menikah dengan Badi.
Irul, Raja Siluman Buaya.
Maka wajahnya disihir menjadi wajah orang lain.
Apa yang dia lakukan di sini, Mak?
Jangan banyak tanya.

Kenapa kalian menghalangi jalan kami?
Cepat serahkan uang dan harta majikan kalian. Hah?
Kita dirampok, Bu.
Ambil semua barang-barangnya.
Turun!
Siapa kau?
Kalian istirahat dulu ya.
Aku mau bersenang-senang.
Jangan kurang ajar kamu.
Apa salahnya kita berbulan madu sebentar?